Saudara, Kementerian Kesehatan menguji coba penggunaan internet cepat berbasis satelit Starlink.
Layanan internet satelit yang berada di bawah naungan perusahaan SpaceX milik Elon Musk ini.
Diuji coba di sejumlah puskesmas di daerah tertinggal, perbatasan, dan kepulauan di Indonesia.
Kementerian Kesehatan menguji coba penggunaan Starlink.
Layanan internet satelit yang berada di bawah naungan perusahaan SpaceX.
Uji coba dilakukan di sejumlah puskesmas di Provinsi Bali.
Yakni Puskesmas Pembantu Sumerta Kelod di Denpasar.
Puskesmas Pembantu Bungbungan di Kabupaten Klungkung.
Dan Puskesmas Tabarfane di Kepulauan Aru, Maluku.
Peluncuran uji coba dihadiri Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi.
Serta Menteri Kelautan dan Perikanan Sakti Wahyu Trenggono.
Untuk mendukung layanan kesehatan di puskesmas di daerah terluar.
Tertinggal dan minim jaringan internet.
Kita sudah memetakan dari 10.000 puskesmas.
Nyata ada kurang lebih 700-an ya puskesmas yang sama sekali tidak ada internetnya.
Nah, jadi target awal kita adalah bagaimana menempatkan Starlink ini di daerah-daerah tersebut.
Tapi ada juga puskesmas yang tidak ada internetnya juga bukan di daerah 3T.
Pertama kali kita langsung bekerja sama dengan Starlink untuk melakukan uji coba.
Di berbagai tempat ya, yang tadi tidak ada sama sekali.
Untuk kita lakukan tes penggunaan Starlink tersebut.
Nantinya, ada lebih dari 700 puskesmas dari sekitar 10.000 puskesmas.
Yang sama sekali belum terjangkau akses internet.
Akan terbantu dengan hadirnya internet Starlink.